Manfaatkan waktu luang untuk saat libur panjang sekolah ini.
Ada hal unik yang dilakukan oleh seorang kepala desa di Ponorogo, Jawa Timur.
Yaitu dia mengajak anak anak ini untuk bermain dan juga melakukan hal hal yang positif.
Betul, yang diajarkan adalah mengenai bahasa Jawa juga dan juga permainan tradisional.
Seperti inilah keseruan puluhan anak-anak yang masih duduk di bangku SD dan SMP.
Yang ada di Desa Bringinan, Kecamatan Jambon, Ponorogo, Jawa Timur.
Setiap siang, anak-anak di desa ini bermain permainan tradisional bersama-sama.
Salah satunya permainan gobak sodor.
Permainan ini menggabungkan ketangkasan dan kekompakan para pemainnya.
Diajak bermain gobak sodor.
Terus apa lagi?
Sama ingkling juga.
Nggih.
Selain permainan tradisional, anak-anak ini juga bisa belajar bahasa Jawa di rumah baca yang ada di Desa Bringinan.
Jadi mainan Jawa, bahasa Jawa ini kan semakin seakan-akan pupus.
Hilang dari anak-anak, bahkan tidak paham dengan mainan tempo dulu, mainan-mainan era lama, dan juga bahasanya.
Saya sangat sangat prihatin dengan keadaan seperti itu, hingga akhirnya saya memberanikan diri untuk mengajak anak-anak.
Seperti ini, Pak, permainan dolanan lama dan belajar basa Jawa, khususnya basa Jawa halus.
Selain untuk melestarikan budaya, kegiatan ini lebih bermanfaat bagi anak-anak dan mereka bisa belajar mengenai kebersamaan dalam segala hal.